Ke sepak bola nasional menjelang akhir laga paruh musim.
Persib Bandung hanya mampu bertengger di posisi 12 klasemen Liga 1
Selama 16 kali pertandingan, Persib Bandung hanya mampu meraih 3 kali kemenangan.
Sang Maung Bandung terseok-seok di paruh musim Liga.
Sebagai salah satu tim besar dan pemenang juara Liga Sepak Bola Indonesia sebanyak dua kali,
Persib Bandung justru terseok-seok di paruh musim Liga 1.
Persib Bandung kalah peringkat dari dua tim promosi Liga 1.
PSSS Sleman di posisi kelima dan Kalteng Putra yang berada di satu tingkat di atas Persib Bandung di posisi ke-11.
Selama 16 kali pertandingan, Persib Bandung hanya mampu meraih 3 kali kemenangan, 7 kali seri dan 6 kali menelan kekalahan.
Of course, it is not a position that the team wants to be in. Neither the management, neither the players, neither the coaches, and of course neither the supporters. But it's the reality of the current team and the strength, because I joined a week before the season started, and I said it immediately from the first week already, so the team is imbalanced. And I think that has been proven during the season. When players cannot play, we have very
Menatap jendela transferan putaran kedua yang baru saja dibuka oleh PT Liga Indonesia baru pada 27 Agustus lalu.
Persib Bandung langsung tancap gas dengan melepas tiga pemain asingnya yang terhitung masih baru.
Bojan Malisic, Rene Mihelic, dan Arthur Gevorkian.
Persib Bandung pun mendatangkan Kevin Pan Keeper Lewis, Nick Kuipers, dan Omid Nazari sebagai pengganti mereka.

We are Liverpool. I'm not saying I am Jurgen Klopp, but I.
Compare the situation is quite similarly how Liverpool has changed their team in 4.
Years. And in principle, there's only one player left from when the coach came 4 years ago. But every
Years, slowly but surely, the team has improved. Took them 4 years to win the European.
Championship, not even winning the league.
League in England. But that is a process of professional.
Football players.
Come, players go. So.
Not as coaches at the same time. And if my job is to find better players.
For money that is within.
The club budget, but.
The players are better than the players we have. My job is.
tugas saya adalah untuk memastikan tim kita menjadi lebih baik
And I will continue to find better players.
There's no sentiment.
This is professional football.
Langkah pergantian pemain di sektor depan, tengah, dan juga belakang.
Dinilai merupakan kelemahan yang sudah disadari Persib Bandung.
Tapi kan kita lihat ya, 2018 juga begitu Persib kan.
Kita lihat dia pertandingan pertamanya seperti apa.
Tapi kalau dari dua musim kompetisi ini ya.
Kita harap ya Persib ini slow starter.
Artinya startnya lambat, mesinnya seperti diesel.
Tapi ada yang positif.
Artinya kita lihat.
Separuh musim ini kita lihat pelatihnya sudah mulai untuk melakukan perombakan.
Ada tiga pemain kan mereka upayakan datang.
Jadi artinya di sini mereka tahu mereka punya kelemahan.
Mereka tahu ada yang harus diperbaiki.
Saat ini Persib Bandung hanya mampu meraih 16 poin.
Tertinggal 22 poin dari pemuncak klasemen Bali United.